Saksi datang ke TKP pada tanggal 8, itu dalam kapasitas apa?
Diperintahkan oleh mendampingi kanit saya.
Diperintahkan oleh AKBP Acai. Siap. Ari Cahya.
Pada saat yang bersamaan.
Pak FS adalah Kasatgas Merah Putih.
Acai juga anggota Satgas Merah Putih.
Dan saksi juga anggota Satgas Merah Putih?
Saksi adalah anggota Satgas Merah Putih pada saat yang bersamaan.
waktu tanggal delapan
Saya tidak tahu.
Maksudnya saksi ini masih anggota Satgas Merah Putih atau? Iya.
Saksi adalah anggota Satgas Merah Putih.
Saudara anggota Satgas Merah Putih tidak?
Saya tidak tahu saya yang mulia.
Kok tidak tahu?
Saudara jadi anggota atau tidak?
Kok tidak tahu?
Ya, karena tidak pernah menerima sprintnya, yang mulia.
Kan tinggal jawab iya atau tidak.
Nanti kami akan konfrontir lagi dengan saksi lain.
Tetapi ada data saksi adalah anggota Satgas Merah Putih nomor 3.
Belum saat ini.
Sekarang lah, ini karena ada di sini.
Belum bisa saat ini.
Saksi ini keberatan betul itu terkait yang tidak ada hubungannya dengan fungsi saya sebagai saksi di sini.
Ya, penyebutan-penyebutan yang bias itu tolong majelis.
Apa hubungannya Satgas Merah Putih?
Ini untuk menunjukkan kedekatan yang bersangkutan.
Silakan kalau.
Perbuatan pidana tidak ada hubungan Satgas itu.
Karena begini ya.
Ini juga ada beberapa keterkaitan termasuk dengan kilometer 50.
Dari saudara juga yang waktu itu menanyakan?
Itu juga terkait juga dengan Satgas Merah Putih.
Kalau saudara dapatkan nomor itu.
Tunjukkan kepada dia.
Biar jawabannya seperti tadi.
Kok tidak tahu?
Karena saya belum pernah menjalankan tugas dari merah.
masih ada yang menyerah
Tapi ada nomor anggota itu yang disebutkan tadi.
Tolong diperlihatkan kalau memang seperti itu ada.
Baik, Yang Mulia.
Nanti akan kami pertunjukkan.